Dua tenaga kerja wanita asal Sumbawa, Nusa Tenggara Barat akhirnya lolos dari hukuman mati.
Setelah dituduh majikannya di Arab Saudi memiliki ilmu sihir yang membuat keluarga majikan meninggal dunia.
Kedua TKW tersebut berhasil dipulangkan oleh Kementerian Luar Negeri dan disambut isak tangis oleh keluarga.
Masani dan Sumiati, dua tenaga kerja asal Sumbawa, Nusa Tenggara Barat ini.
Akhirnya bisa bernafas lega setelah tiba dengan selamat di Bandara Internasional Lombok, Kamis pagi.
Masani yang masih berstatus lajang berlari mencari ibunya dan memeluk sang ibu dengan tangis haru setelah 8 tahun berpisah.
Demikian juga dengan Sumiati, janda tanpa anak ini akhirnya diterima hangat oleh keluarga dari Sumbawa yang sengaja menjemputnya.
Kedua TKW ini sedianya akan dihukum mati di Arab Saudi.
Karena dituduh menggunakan ilmu.
Sihir yang membuat orang tua majikannya meninggal dunia dan anak majikan sakit.
Dua tenaga kerja wanita asal Sumbawa NTB ini bekerja pada satu turunan keluarga, namun berada di rumah majikan yang berbeda.
Sejak kasus tersebut mencuat pada tahun 2014, pemerintah Indonesia berjuang membebaskan dua tenaga kerja wanita yang berangkat sekitar tahun 2010 tersebut.
Saya berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga kepada Pak Jokowi yang telah mengutus Pak Dubes dan staf-staf lainnya untuk mengurus kita dari pertama sampai.
terima kasih kepada allah swt dan juga kepada pajak nusantara yang berpengalaman
dan juga kepada pajak nusantara yang berpengalaman
Lepas dari hukuman yang kayak begitu. Ya gitu, Mbak.
Pertamanya sih ya takut.
Karena menurutkan hukum Saudi kan kalau
pertamanya saya takut
Melakukan perbuatan sihir yang kayak gitu kan hukumannya hukuman qisas. Jadi kita tuh di sana.
Waktu pertama masuk penjara itu sempat ya gimana ya, kayak tertekan, takut, kayak gimana, takut-takut.
Namanya juga orang Saudi, walaupun kita nggak ngelakuin, kalau di waktu tahqiq kalau nggak.
Ada yang dumping, kita otomatis kejebak. Makanya kita itu harus tetap pada pendirian. Kalau satu.
Hingga saat ini, tenaga kerja Indonesia asal Nusa Tenggara Barat yang bermasalah dan telah
Secara non-prosedural. Kita panjatkan puji syukur kepada Allah SWT, di mana pada bulan Ramadan ini.
Saudara kita, Ibu Masani dan Ibu Sumiati, alhamdulillah telah terbebas dari hukuman.
Mati. Ini tidak lain adalah upaya dari pemerintah yang lagi-lagi terus berupaya.
Bagaimana membela kepentingan buruh migran ketika ada.

Ini sudah diantar oleh teman-teman dari Kementerian Negeri untuk diserahkan kembali kepada keluarganya.
Data dari Kementerian Luar Negeri, ada 178 tenaga kerja Indonesia di luar negeri yang terancam.
Hukuman mati. 18 orang di antaranya berada di Arab Saudi dan sisanya sebanyak 106.
Orang tersebar di Malaysia.
Dan Timur Tengah. Kementerian Luar Negeri masih memberikan bantuan hukum dan pendampingan kepada
Mereka yang terancam hukuman mati. Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.